Bahan kebutuhan pokok, kita beralih sekarang ke uang.
Ini Bank Indonesia membuka loket penukaran uang di kawasan Irti.
Monumen Nasional Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Siap-siap untuk Lebaran.
Meskipun loket baru dibuka pukul 10.
Banyak warga yang sudah datang beberapa jam sebelumnya.
Sudah mengantri sejak pagi.
Jalur antrian yang disediakan sejak pagi oleh penyelenggara sudah terisi penuh.
Setiap penukar uang hanya bisa melakukan transaksi satu kali maksimal 3,7 juta rupiah.
Wow, cukup banyak.
Meski loket dijadwalkan tutup pada pukul 13.
Namun bisa saja loket tutup lebih awal jika uang yang tersedia sudah habis ditukar.